PT Newmont Nusa Tenggara yang sudah berganti nama menjadi PT Aman Mineral Nusa Tenggara.
Ataupun AMNT berniat go public pada tahun ini.
Rencana ini muncul setelah perusahaan tambang batu hijau ini diakuisisi PT Medco Energi Internasional.
Akhir Juni lalu.
Bursa Efek Indonesia ataupun BEI menyebut bahwa PT Medco telah menyampaikan rencana go public.
Secara informal, belum ada informasi pasti mengenai waktu rencana go public AMNT.
Meski belum pasti initial public offering ataupun IPO, AMNT dinilai layak untuk masuk bursa.
Pada 30 Juni 2016, PT Medco Energi Internasional mengakuisisi saham PT Aman Mineral Internasional.
Yang mengendalikan 82,2% saham PT Newmont Nusa Tenggara.
Nilai akuisisi mencapai 2,6 miliar dolar Amerika.
Atau lebih dari 34 triliun rupiah.